Penyebaran pandemi COVID-19 yang tidak terkendali membuat Provinsi DKI Jakarta akhirnya masuk dalam zona merah COVID-19.
Hal tersebut diungkapnya langsung Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria saat ditemui di Gedung Balai Kota DKI Jakarta pada Rabu malam.
Riza menyebut kondisi kota Jakarta yang masuk dalam zona merah COVID-19 membuat Pemprov DKI Jakarta memperkuat pemberlakuan PPKM Mikro dengan mengikuti keputusan Satgas Pusat.
Adapun pengetatan PPKM Mikro tersebut mulai dari pembatasan jam operasional bagi sektor-sektor usaha tertentu dan pembatasan jumlah pengunjung pusat perbelanjaan serta karyawan yang bekerja di kantor sebesar 25%.
Selain itu, Pemprov DKI Jakarta juga telah melakukan penutupan terhadap sejumlah tempat yang dianggap dapat berpotensi menimbulkan kerumunan.
Seperti tempat wisata, bioskop, rumah ibadah, serta kegiatan seni budaya.
DKI masuk zona merah.
Untuk itulah sebabnya kami memberlakukan pengetatan PPKM Mikro mengikuti keputusan kebijakan Satgas Pusat Pemerintah Pusat seperti yang sudah diumumkan oleh Pak Menko.